Ya, Maggie, meskipun sudah ada rapat koordinasi atau rakor antara pemerintah dengan pihak-pihak terkait,
Tapi BMKG juga memprediksi bahwa Agustus ini puncak dari kemarau tentunya masih ada karhutla di mana-mana termasuk di Riau, Sumatera Selatan, termasuk Kalimantan Tengah ya.
Iya, dan kami juga sempat meliput ke BNPB, kita juga sudah melihat ada lebih dari 1.000 titik yang menyebar di seluruh Indonesia.
Ini semua adalah titik-titik panas yang sebenarnya ini akan meningkat di musim kemarau ini.
Dan pekatnya kabut asap di Palangkaraya juga membuat Dinas Pendidikan Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah memulangkan puluhan ribu siswa.
Dan hal ini dilakukan mengantisipasi dampak buruk akibat asap terhadap siswa jika tetap melakukan kegiatan belajar di tengah pekatnya asap.
Hingga Senin pagi, Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah masih diselimuti kabut asap tebal akibat kebakaran hutan dan lahan.
Akibat pekatnya asap, puluhan ribu siswa dari tingkat TK hingga SMP
Terpaksa dipulangkan oleh Dinas Pendidikan Palangkaraya.
Kepala Dinas Pendidikan Kota Palangkaraya Sahdin Hasan mengatakan saat ini kualitas udara pada indeks stasiun pemantau udara menunjukkan kategori berbahaya.
Mencermati keadaan udara dan asap pada tadi malam sampai dengan pukul 6.30 tadi, kondisinya dari indikator yang ada di bundaran besar itu sangat membahayakan.
Oleh karena itu, mencermati ini dan merangka mengurangi akibat itu, ya kita hari ini untuk kita liburkan hari ini mulai dari TK sampai dengan SLTP.
Imbauan untuk memulangkan siswa lebih cepat disambut baik pihak sekolah maupun orang tua siswa.
Surat resminya belum keluar, tapi karena sekarang karena keadaan mendesak kan mungkin, jadi surat edarannya belum kita terima, tetapi sudah di-share semua, hampir seluruh sekolah ini sudah kayaknya sudah pada memulangkan siswa-siswa.
mencerbati keadaan udara dan asap pada tadi malam dan sampai dengan pukul enam tiga puluh tadi kondisinya dari indeks stasiun pemantau udara menunjukkan kategori berbahaya

Belum diketahui sampai kapan keputusan meliburkan.
Siswa ini diberlakukan.
Pihak Dinas Pendidikan akan terus memantau kondisi di lapangan hingga situasi dan kondisi memungkinkan untuk siswa kembali sekolah.
Pihak Dinas Pendidikan Kota Palangkaraya mengimbau kepada orang tua siswa agar anak-anak tetap belajar di rumah.
Samsudinor, Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah.